Umat Muslim di India merayakan Idul Fitri di tengah gelombang kedua badai pandemi COVID-19.
Di kota New Delhi, lockdown diberlakukan hingga 17 Mei.
Lalu seperti apa suasana Lebaran di sana?
Kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Muhammad Agus Aufia.
Yaitu mahasiswa Indonesia yang saat ini berada di New Delhi, India.
Selamat malam Mas Agus.
Selamat sore dari kota New Delhi, minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin, Mbak Fani.
Terima kasih Mas Agus sudah bergabung dengan kami.
Mas Agus, bagaimana suasana Lebaran di sana di tengah gelombang pandemi COVID?
Dengan angka atau kenaikan kasus ya, lebih dari ratusan ribu setiap hari.
Bahkan jumlah kematiannya pun lebih dari 250 ribu di sana, Mas Agus.
Saat ini saya sedang berada di kota New Delhi.
Dan kita sejak 20 April sudah dilaksanakan lockdown, sudah beberapa kali perpanjangan.
Dan terakhir pemerintah menyatakan 17 Mei kita akan melaksanakan lockdown.
Dan sepertinya ada kemungkinan ini akan diperpanjang.
Walaupun saat ini kasusnya terlihat melandai.
Tapi angka kematian masih dikatakan terbilang tinggi, Mbak Fani.
Oke, tadi Mas Agus sampaikan bahwa sebenarnya lockdown ini sudah dimulai sejak bulan April ya.
Kalau nggak salah tadi tanggal 20.
Kemudian ada perpanjangan perpanjangan.
Begitu juga dengan sekarang.
Artinya kemarin begitu ketika ada di masa masa Ramadan, seperti apa Mas Agus?
Ya, betul sekali.
Pada saat Ramadan bahkan hingga sekarang ya.
Karena memang peraturan lockdown adalah kita tidak bisa pergi keluar rumah.
Kecuali hanya untuk membeli keperluan keperluan makanan misalnya.
Ya, mau membeli beras, buah-buahan, sayuran.
Sehingga pelaksanaan sholat tarawih.
Termasuk juga berpuasa.
Dan juga sekarang sholat Idul Fitri kami laksanakan di rumah.
Begitu juga teman-teman saya mahasiswa India ya.
Yang ada di beberapa kota lainnya.
Oke, artinya pun sekarang aktivitas sangat terbatas.
Sangat terbatas ya.
Jadi hanya di sekitaran rumah saja kita bisa keluar membeli bahan makanan.
Selebihnya saya kembali lagi ke rumah.
Dan ya, kita tetap di rumah saja.
Sesuai dengan aturan pemerintah.
Di India sendiri ketika.
Mungkin tahun lalu ya.
Angka COVID-nya sempat ada di angka yang cukup rendah lah ya begitu.
Kemudian sampai sekarang.
Naik, naik, naik sampai sekarang ada di gelombang kedua.
Apa yang membuat kira-kira
Apakah tingkat kepatuhannya kah gitu?
Atau seperti apa di sana sebenarnya suasananya?
Jadi perbandingan antara gelombang satu dan gelombang dua.
Di gelombang satu kasus tertingginya kita di angka 100 ribuan ya.
150 ribu.
Dan sekarang angka tertinggi ya.
Peak, istilahnya kasus tertingginya puncaknya itu mencapai 412 ribu kasus.
Dan yang kita rasakan memang pada saat melewati gelombang satu tersebut.
Masyarakat India merasa sudah menang gitu ya.
Dan akhirnya mereka abai.
Sehingga beberapa protokol kesehatan menggunakan masker.
Menjaga jarak ya.
Seperti kegiatan-kegiatan pernikahan.
Termasuk juga kegiatan-kegiatan politik seperti kampanye dan juga pemilihan umum pun juga dilaksanakan gitu.
Sehingga ini menjadi penyebab ya terjadinya gelombang dua.
Selain juga mutasi double ataupun mutasi dua kali dari COVID-19, yaitu B1617.
Yang mana lebih cepat menyebar.
Gejalanya juga lebih berat.
Bisa menghindari antibodi kita.
Artinya faktor atau indikator yang akhirnya memicu gelombang kedua ini sebenarnya cukup banyak ya.
Penanganan, pengendalian dari pemerintah sendiri.
Melihat bahwa selama ini benar benar tidak bisa mengendalikan masyarakat.
Sampai akhirnya angkanya sebegitu parah.
Jadi pemerintah benar-benar bisa dikatakan.
Pada saat terjadi lonjakan kasus di gelombang kedua yang benar-benar luar biasa.
Sebagaimana yang kita lihat.
Fasilitas kesehatan pun ya.
Bahkan krematorium pun akhirnya overload ya.
Ataupun melebihi dari batasnya.
Ada yang dirawat di luar rumah sakit.
Sehingga bahkan ada yang meninggal dunia.
Dan kita melihat antrian dari krematorium sampai dibuat juga tempat krematorium di outdoor gitu ya.
Ataupun di luar ruangan.
Ini menunjukkan pada saat itu pemerintah benar-benar.
Dengan lonjakan yang begitu besar.
Namun saat ini.
Sedikit demi sedikit dengan melandainya kasus.
Dan kembali menguatnya protokol kesehatan.
Fasilitas publik pun untuk kesehatan semakin lebih baik.
Tidak seberat seperti 2 pekan, 3 pekan yang lalu.
Jadi sekarang ada perbaikan ya.
Oke, bagaimana dengan program vaksinasi, Mas Agus, kalau di India sendiri?
Apakah Mas Agus sendiri juga sudah menerima vaksin kah?
Kita di sana, mahasiswa di sana kah?
Oke, India sangat beruntung sekali ya.
Merupakan salah satu produsen vaksin terbesar di dunia.
Mereka memproduksi Covaxin dan juga Covishield.
Dan merupakan salah satu negara dengan angka vaksinasi tercepat di dunia.
Saat ini sudah ada hampir 180 juta vaksin yang sudah diberikan.
Dengan angka sekitar 2 juta vaksin dosis yang diberikan di setiap harinya.
Adapun untuk vaksin kepada kami.
ada pun untuk vaksin kepada kami

18 tahun, termasuk juga mahasiswa asing ataupun warga asing.
Sudah dibuka dengan mendaftar di aplikasi online.
Hanya saja memang saat ini distribusinya masih belum merata di beberapa kota besar ya.
Dan saya pribadi belum berani untuk mendaftar ya.
Karena masih melihat kasus yang lebih tinggi.
Saya pribadi ingin menunggu sampai kasus ini benar-benar semakin menurun untuk kasusnya.
COVID-19 nya gitu, agar lebih aman saja bagi saya dan juga.
Keluarga.
Oke, jadi Mas Agus pribadi belum mendapatkan suntikan ya.
Terakhir Mas Agus, apa yang ingin disampaikan di Hari Raya Idul Fitri?
Kalau boleh tahu sudah berapa lama ada di New Delhi?
Saya sejak 2013 bulan Agustus.
Oke, sudah 2013 berarti 8 tahun.
oke delapan tahun
8 tahun. Silakan Mas.
Bagus di hari Lebaran ini karena harus silaturahmi virtual.
Mungkin ada keluarga di rumah yang menyaksikan karena tidak bisa berjabat tangan langsung.
Saya ingin menyampaikan kepada keluarga saya yang ada di Martapura, Kalimantan Selatan, dan juga keluarga.
iya karena tidak bisa berjabat tangan langsung sungkeman langsung
Saya dari kota New Delhi memohon doanya agar kami dapat diberikan kesehatan, kebaikan dalam menjalani masa studi S3 ini, dan semoga saja nanti di tahun depan bisa berlebaran langsung di tanah air.

Amin, amin. Mudah-mudahan situasinya bisa kembali kondusif, cepat terkendali. Yang penting sehat-sehat terus ya untuk Mas Agus dan juga keluarga. Terima kasih sudah bergabung dengan CNN Indonesia.
Selamat Lebaran sekali lagi, selamat malam, terima kasih.